Bukan urusan bupati, curhatnya ke bupati gitu.
Semua masalah minta solusinya ke bupati.
Ya urusan perceraian, terus utang pribadi dan lain sebagainya.
Seru lah pokoknya lah.
Katanya juga suka ini ya Kang, jadi menikahkan orang gitu.
Teteh mau? Nanti ya, Kang, ya.
Enggak, jadi memang dulu waktu saya kampanye.
Saya memanfaatkan waktu silaturahmi itu dengan mendatangi pesta-pesta rakyat.
Mendatangi acara-acara pribadi dan juga datang ke pasar.
Jadi kalau ada nikahan saya mampir.
Kemudian saya sengaja buka apa namanya, bukan buka tawaran ya.
Siap menjadi saksi nikah lah intinya gitu.
Nah, dari situ diundang sampai hari ini mungkin sudah sekitar mungkin 400 lebih pasangan yang saya menjadi saksinya.
Kemudian baru hari ini juga mobil dinas menjadi mobil antarjemput pengantin.
Jadi 3 mobil dinas saya boleh dipakai oleh masyarakat Kabupaten.